Ibu nyari anaknya. Sudah ketemu, Bu? Den, Den, Den Kevin, ini barang-barang Den Erik yang Den Kevin minta.
Taruh aja di sana. Baik, Den. Permisi.
Aku bukannya lupa.
Tapi gimana caranya aku bisa menemukan gadis ini?
Aku sama sekali belum pernah melihat dia.
Mungkin lewat surat-surat antara Erik dan Anissa ini.
Aku bisa mendapat.
Dan Kevin, ada tamu tuh.
Evita.

udah selesai juga aku
aku ntar selesai
Itu bukan buat aku, Evita.
Bukan buat kamu.
Ada nama kamu di sini, Vin.
Sudah 3 minggu kamu nggak datang menemui aku.
Aku kesepian di sini.
Anak-anak di tempat ini semakin sering mengganggu aku.
Tapi kamu jangan khawatir.
Aku akan selalu berusaha kuat.
Karena aku ingat.
Aku masih punya kamu.
Aku tahu kamu pernah bilang.
Kau belum bisa jenguk aku saat ini.
Tapi kalau kamu sudah bisa,
Tolong segera datang ya.
Aku menunggu kamu.
Selalu menunggu kamu. AM.
Ini surat dari siapa?
Itu surat lama ya, Fana.
Udahlah, lupain aja ya.
Kamu punya sahabat masa kecil.
Nggak usah dijelasin.
Aku bisa lihat dari tanggalnya.
Dan aku tahu kalau yang nulis cuma anak kecil.
Kalau punya sahabat di masa kecil, itu kan hal yang biasa.
Gak ada hubungannya sama saat ini, ya kan?
Yaudah, aku lapar.
Aku bawain sarden loh buat kamu.
Laris manis Tanjung Kimpul, barangku habis duitnya ngumpul.
Eh, Bu Ambar.
Pak Rohim, saya beli jeruknya 2 kilo ya.
Kabar anak ibu?
Sudah ketemu, Bu?
Anak saya ada kok di kampung, Pak Romi.
Kampung, Bu.
Kan ibu cerita katanya pisah sama anaknya.
Ibu nyari mau ketemu.
Sekarang di mana anak ibu?
Mungkin Pak Rohim salah dengar.
Waktu itu saya cerita tentang anak saudara saya.
Jeruknya sudah, Pak?
Ada lagi yang perlu dibeli buahnya.
terima kasih pak
Jadi Mama masih mencurigai Ibu Ambar lagi?
Kemarin Ambar cerita sama Mama kalau anaknya ada di kampung.
Nah, tadi tukang buah tadi itu bilang apa?
Tapi itu bisa juga nggak berarti apa-apa.
Kan, Ma? Papa ini.
Yang keluar dari mulut mama ini didengerin nggak sih sama papa?
Justru karena dengar itu papa bilang begini.
Bu Ambar kan udah bilang sendiri.
Kalau penjual buah itu salah ingat.
Kalau yang mencari anaknya itu adalah saudaranya Bu Ambar.
Bukan ibu Abah sendiri.
Ya udah dong.
Mama yakin Ambar itu bohong.
Kenapa Mama jadi curigaan banget sih sekarang?
Lagian, Ma, kalaupun dia bohong, ya apa urusannya, Ma?
Kalau dia mau cari anaknya itu nggak ada urusannya sama kita sama sekali, Mama.
Ya jelas ada dong.
Itu menandakan Ambar bukan orang yang jujur.
Sekarang mah Papa ngerti.
Papa ngerti kalau Mama sebenarnya cuma cari alasan saja kan, Ma?
Mama masih mencari alasan dan kesalahan Ambar supaya Mama bisa mengeluarkan dia dari sini.
Mama nggak rela kalau dia masih kerja di sini.
Sebab sepertinya Evita sangat tidak rela.
Kalau sampai
Sampai kapan Mama terus sentimen sama Evita, Mama?
Sampai-sampai pembantu kesayangannyo pun Mama serang.
Mama serang cuma Mama ingin membuat dia sedih, Mama.
Evita itu anak baik, Mama.
Mama berhenti, Ma, sentimen sama dia. Berhenti dong, Ma.
Papa pengen tahu kenapa Mama tidak pernah berhenti sentimen sama Evita.
Papa selalu keterlaluan deh belain dia.
Semua semuanya selalu dikaitin sama Evita, Evita, Evita, Evita.
Dan jujur, Papa.
Papa juga kan nggak pernah ragu kan untuk nyalahin Mama kalau ada yang berhubungan sama Evita.
Mama capek dan muak.
Yang jelas, Mama yakin Ambar pembantu kita yang ada di rumah ini adalah orang yang tidak jujur dan sangat mencurigakan.
Mama akan selidikin.
Apa yang sebenarnya dia sembunyiin.